Sehingga bisa dinikmati masyarakat luas.
Yang dibagi menjadi lima lapisan dengan kategori penghasilan yang berbeda-beda.
Ya, menurut saya apa yang dilakukan oleh Pak Anies seperti misalnya menggerakkan apa nih perbincangan di Twitter atau di X gitu ya lewat bubble.
Bisa dilakukan hilirisasi untuk program-program pemerintah.
Terus kalau mau ke kebun binatang yang kayak Ragunan apa itu kan rame ya.
Kalau di Toronto kan punya Kyle Lowry ya, legendnya.
Nah, jadi nanti pemerintah melalui Bapanas pasti ini akan mengawal, mengevaluasi bersama dengan instansi terkait lainnya.
Excited to go back to Canada for this basketball.
Semuanya ini tidak pernah diusut secara tuntas.
Mesir mengatakan, no, jangan.
Tercatat ada 67 juta pelaku UMKM di Indonesia.
Dari PON Papua, yaitu ada Kampo dan juga Drawa.